Sektor ganda putra kerap kali menyelamatkan wajah bulu tangkis Indonesia pada kejuaraan.
Bergengsi. Dan pada 22 Agustus 2022, kompetisi prestisius yakni kejuaraan dunia akan digelar.
Di Jepang. Langsung saja kita akan bahas bersama pelatih sektor ganda putra Indonesia, Aryono.
Miranat. Halo, selamat malam, Coach. Malam, Mbak. Iya, Coach, kalau kita lihat Indonesia ini selalu
Bertanding ada 5 nomor yang tentunya punya pemain-pemain top, tapi di khusus nomor.
Ganda putra ini menjadi salah satu nomor yang paling difavoritkan untuk memperoleh juara. Kalau
Untuk kejuaraan dunia ini, kira-kira siapa coach yang mungkin dilihat secara realistis akan
Tertinggi. Oh ya, terima kasih. Sebenarnya semua punya peluang ya, dari Kevin Marcus.
Hendra Aksan, Fajarian, dan Bagas Fikri sama-sama punya peluang karena kita kan berlatih sama-sama.
Hanya memang waktu terakhir-terakhir ini Fajaria memang sedang menunjukkan performa yang baik.
Ya di kejuaraan-kejuaraan sebelumnya. Tapi pemain-pemain lain pun pasti ingin menjadi.
Juara dunia. Jadi.
Semua masih punya peluang.
Ya Coach, ini kan Marcus Gideon akan kembali berpasangan dengan Kevin sejak.
Kemarin kita tahu bahwa ada kondisi tertentu, kondisi kesehatan setelah operasi. Bagaimana?
Sekarang kondisinya? Apakah siap bertanding? Sekarang kondisi Gideon setelah istirahat dari.
Pasca operasi ya, dia masih main di Indonesia Open dan Indonesia Master. Tapi karena
Sebetulnya waktu itu belum siap.
Tapi sekarang ini untuk kejuaraan dunia.
Jadi siap untuk bertanding di.
Karena kejuaraan dunia kalau kita bicara.
Coach kalau salah.
Ini The Minion belum pernah mendapatkan.
Di kejuaraan dunia.
Sebenarnya apa yang
Membuat mereka begitu sulit untuk
Meraih podium tertinggi di kejuaraan dunia, Coach?
Memang belum pernah.
Podium tertinggi di kejuaraan dunia.
Mungkin karena itu beban.
Karena kan dia selalu juara.
Mudah-mudahan yang ke depan ini jadi.
Menambah motivasi untuk mereka gitu.
Pindah lagi, kita akan bicara.
Bagas Fikri, setelah kemarin.
Juara di All England.
Kalau kita lihat fakta-faktanya turun terus.
Bagaimana dengan di kejuaraan dunia?
Ya bisa mengembalikan.
Kepercayaan diri mereka.
Karena setelah mereka.
Juara di All England itu mungkin ada pressure ya.
Dan lagi mereka.
Kurang bisa adaptasi dengan lapangan yang.
Mudah-mudahan di kejuaraan dunia ini di Jepang ini.
Mereka dapat menaikkan lagi.
Meningkatkan lagi performa mereka.
Praktis.
Problemnya.
Karena mungkin mereka harus menghadapi tekanan publik.
Bagaimana ekspektasi masyarakat terhadap
Bagas Fikri ya, Coach?
Kalau secara teknik permainan.
Kemudian juga kematangan.
Kematangan di lapangan, bagaimana Anda melihat?
Ganda putra yang akan bertanding di
Kejuaraan dunia nanti?
Jadi selama 2 bulan.
Sudah mempersiapkan mereka dengan.
Latihan-latihan fisik ya.
Menaikkan kembali kemampuan fisik.
Dan juga tekniknya.
Teknisnya itu yaitu dengan kematangan.
Kematangan bermain mereka dalam lapangan.
Dengan melalui pola-pola.
Latihan teknik yang.
Jadi mereka udah siap.
Teknik ataupun mental.
Baik, sudah siap ya diri sendiri.
Mereka sudah siap. Bagaimana dengan drawing, Coach?
Drawingnya di kejuaraan dunia.

Pasangan-pasangan tertentu yang mungkin.
Bertemu di babak-babak awal yang sudah di.
Waspadai siapa kira-kira yang
Yang punya apa ya, punya.
Peluang untuk menjegal begitu.
Bila ketemu dengan lawan dari luar.
Itu tidak boleh menganggap enteng. Jadi semua.
Kita ada tiga pasangan di.
Pool atas dan satu pasangan di pool bawah.
Itu cukup merugikan buat tim Indonesia.
Kita akan berbicara lebih luas lagi.
Apalagi kalau ganda putra.
Kita selalu teringat dengan The Daddies.
Bagaimana kiprah mereka.
Dan bagaimana mereka menginspirasi junior junior.
Mereka di pelatnas.
Sejauh mana nanti Hendra dan Ahsan ini bisa.
Bisa terus bermain.
Mengingat usia mereka juga.
Sudah tidak muda lagi.
Ya, kebetulan Hendra Aksan.
Di pelatnas itu di ganda putra.
Sebagai pemain paling senior.
Jadi mereka bisa untuk jadikan panutan ya.
Panutan dalam hal.
Dalam latihan apa namanya.
Tanggung jawabnya dan juga.
Tentunya di dalam prestasinya.
Mudah-mudahan kondisi ini.
Pemain-pemain yang juniornya.
Kepositifan dari mereka itu.
Tapi kalau Anda sendiri.
Dari jajaran pelatih melihat.
Hendra Ahsan masih sangat bisa bersaing.
Di elit ya, di tingkat elit ya.
Dengan usia mereka yang sudah tidak muda lagi.
Menurut saya masih bisa karena ya itu tadi.
Mereka bisa disiplin.
Mengatur dalam mengatur pola hidupnya.
Juga disiplin, masih latihannya masih disiplin.
Jadi mereka masih bisa.
Masih bisa bersaing begitu dengan yang muda-muda.
Sekarang banyak yang muncul ya, Coach, ya.
Dari Jepang, dari Denmark.
Juga nyundul terus ya, Coach?
Saya mau nanya kepada Coach.
Aryono, ini kan sektor.
Ganda putra boleh dibilang.
Sebagai sektor yang.
Paling baik di antara sektor yang lain.
Kalau kita menghitungnya.
Secara jumlah berapa gelar yang di.
Diraih oleh sektor ganda putra.
Anda sarankan kepada sektor sektor
Lain supaya juga punya.
Regenerasi dan juga.
Konsistensi dalam meraih prestasi.
Nomor satu ya dari latihan aja.
Disiplin latihan, latihan keras.
Dalam bermain itu.
Untuk tidak mau kalah gitu.
Disiplin dan tidak mau kalah.
Coach Aryono Miranat sudah bergabung.
Bersama kami pada malam hari ini. Mudah-mudahan.
Sukses di sektor ganda putra.
Bisa dapat podium tertinggi.
Terima kasih, Coach. Amin, terima kasih.